Pemirsa, meski pemerintah sudah mengimbau masyarakat untuk selalu menggunakan masker,
Guna mencegah penyebaran virus corona, ternyata masih banyak masyarakat yang tidak menggunakan masker.
Padahal jumlah pasien yang terjangkit dan meninggal dunia terus bertambah.
Hingga Rabu 8 April pukul 12 siang tercatat ada 2.956 kasus COVID-19 di tanah air.
Pasien dinyatakan sembuh dan 240 pasien meninggal dunia.
Berbagai alasan disampaikan oleh masyarakat yang masih belum menggunakan masker dan berikut di antaranya.
Enggak. Belum dipakai, belum.
mas kalau tidak menggunakan masker kali ini bahaya
mas kalau menggunakan masker terasa susah atau ribet
Nggak bisa napas.